Buronan kasus bantuan likuiditas Bank Indonesia BLBI Samadikun Hartono ditangkap di Tiongkok.
Pemilik dan mantan komisaris utama Bank Modern yang buron sejak 2003 itu ditangkap saat hendak menonton balapan Formula One di Shanghai.
Kepala Badan Intelijen Negara Sutiyoso mengatakan proses pemulangan Samadikun Hartono perlu waktu dan mengikuti aturan yang berlaku di Tiongkok.
Nanti proses pemulangannya akan dilakukan berdasarkan mekanisme internasional yang disepakati dan sesuai dengan hukum negara Cina.
Tentu saja proses itu akan memerlukan waktu, tetapi dipastikan akan diurus sebaik-baiknya oleh kedua negara.